Kan.
Kisanak.
Bolehkah aku bercerita sedikit?
Cari.
Tentang apa?
Aku ini adalah murid seperguruan Bopomu.
Jadi Nyisana kenal dengan bopoku?
Ya, tentu saja.
Biarkan aku pergi. Aku tidak ada.
Urusan dengan kamu. Ya.
Peduliku dengan urusanmu.
Jadi apa yang kalian inginkan?
Tentu saja nyawa.
Nyawamu.
Ya, apa pedulimu dengan kami?
Aku tidak punya waktu meladeni kalian.

Ayo. Ayo.
ayo kenceng dia
Kelihatannya akan terjadi pertarungan yang seru.
Siapa bapak kandungku yang sebenarnya, Nisanak?
Aku sangat ingin tahu.
Dia tidak boleh tahu siapa jati dirinya.
Nisanak, ayo cepat ceritakan kepadaku.
Bopomu menyayangiku sudah seperti adik kandungnya sendiri.
Sebelum bopomu pergi, dia menitipkan pesan padaku agar selalu menjagamu.
Popoku pergi ke mana?
Nanti aku ceritakan semuanya.
Tapi sebelumnya, ada yang harus kita lakukan.
Apa itu Nisanak?
Kalau ada kekuatan besar di dalam tubuhmu.
Iya, tapi aku belum bisa mengendalikannya dengan benar.
Dan kadang kekuatanku bisa membuat kesadaranku hilang.
Karena itulah aku ada untukmu.
Aku bisa membantumu mengendalikan kekuatanmu dengan baik.
Tapi kita harus lakukan dengan cepat.
Sebelum kekuatan itu hilang.
Kekuatanku bisa hilang.
Aku tidak mau.
Maka dari itu, aku akan membantumu.
Kamu percaya padaku kan?

Kau

Sini. Kudus! Beraninya kau pergi. Kudus! Ah, kembali!
Pejamkan matamu. Ing wayah beduk awan. Ing wayah beduk kabut. Ono ing latar.

Aku tidak akan membiarkanmu.
Jaka, kamu tidak apa-apa.
Akhirnya kita bertemu.
Bukankah kehadiranku sudah menjawab pertanyaanmu?
Sunan Kalijaga.
Awal dari kehancuran Prabu Mati.
Akan menghancurkan dirimu sendiri.
jangan lupa like share dan subscribe ya

jangan lupa like share dan subscribe ya

jangan lupa like share dan subscribe ya